Selain melakukan serangkaian tes kesehatan dan tes bebas narkoba.
Para bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Harus melengkapi persyaratan administratif berupa sejumlah dokumen.
Untuk melihat syarat administratif apa yang belum terpenuhi.
Selasa ini KPUD DKI Jakarta bersama Badan Pengawas Pemilu.
Akan mengadakan rapat pleno.
Dengan Bawaslu untuk melihat kembali berkas-berkas pencalonan.
Yang sudah disampaikan dan juga syarat-syarat calon kami.
Lihat kembali satu persatu, diteliti, dan juga Bawaslu sekalian.
Memang sengaja diundang oleh KPU untuk juga mengawasi.
Biar nanti hasil yang disimpulkan oleh KPU itu memang betul-betul juga.
Ini juga tidak hanya dilihat oleh KPU saja, tetapi juga diawasi oleh Bawaslu.